Pengunjung terpesona dan pasti kenyang dengan satu porsi bakso ini.
Ya, ada beberapa perbedaan ya.
Atau kemudian melihat mana yang lebih siap begitu secara mesin politik masing-masing kandidat ini?
Salah dia punya 4 point guard. Jadi udah susah.
Mas, saya mau istirahat di sini minimal berapa lama ya?
Iya, Bang Rocky pengen nanya soal ini sih.
Kenapa malah milih Jabar dibanding Banten ya.